Tadinya tidak ada kita yang ingin impor beras, tapi harga beras naik, maka kita harus beli.
Kenapa harus beli? Karena Bulog operasi pasar barangnya habis. Stok Bulognya tinggal sedikit.
Maka harga bisa melonjak lagi. Mengatasinya gimana? Harus stoknya kembali, stoknya cukup agar confident. Berapa stoknya itu dari dulu paling kurang sejuta.
Kita udah cari di mana-mana beli nggak ada, barangnya itu nggak dapat.
Maka diputuskan dalam rapat kabinet, diperintahkan kepada Mendag untuk kasih impor beras cadangan di luar negeri 500 ribu.